Dalam persidangan lanjutan terkait kematian Yosua di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan,
Ferdy Sambo menceritakan kembali detik-detik sebelum Yosua tewas ditembak di TKP Duren 3.
Sambo mengaku respon Yosua seperti menantangnya saat dia mengklarifikasi terkait peristiwa di Magelang.
Tujuannya, siapa yang mendampingi, perlengkapan yang harus dibawa, dan rute yang harus dilalui oleh mereka, Yang Mulia.
Dalam sidang yang digelar sejak Selasa pagi, Sambo menceritakan ada percakapan klarifikasi dengan Yosua. Magelang.
Sebelum ia memerintahkan Richard Eliezer untuk menghajar Yosua yang diikuti dengan tembakan.
Usai Richard menembak, Sambo mengaku sempat meminta Richard untuk berhenti menembak karena tersadar sudah ada korban jiwa di rumahnya.
Kepada majelis hakim, Sambo bersikukuh ia tidak ikut menembak Yosua.
Ia hanya mengaku menembak ke arah tembok menggunakan senjata yang berada di pinggang Yosua.
Hakim kembali heran.
Karena menurut keterangan Ricky Rizal, senjata Yosua telah diamankan sejak dari Magelang.
Pada saat berangkat.
Berapa kali Richard menembak?
Saya tidak ingat, yang jelas dia menembak maju terus sampai dengan jatuh, yang mulia.
Menembak maju sampai dengan jatuh.
Pada saat Joshua roboh, saya kemudian menyampaikan, stop, berhenti.
Mundur, Yang Mulia.
Nah, setelah itu saya panik dan sadar gitu, Yang Mulia.
Berarti ada korban yang terjadi di rumah saya, Yang Mulia.
Akhirnya kemudian saya berpikir ini bagaimana kemudian peristiwa ini bisa saya lindungi Richard, Yang Mulia.
Saya kemudian berpikir.
Bagaimana penembakan oleh anggota Polri ini bisa membantu yang bersangkutan, harus ada perlawanan ataupun pembelaan diri, Yang Mulia.
Akhirnya kemudian saya melihat senjata Yosua di pinggang waktu itu karena jatuhnya telungkup.
Saya kemudian mengambil senjatanya, Yang Mulia.
Saya tembakkan ke dinding.
Ini refleks saya setelah melihat kejadian itu, Yang Mulia.
Kemudian saya juga.
Mengingat bahwa ini harus ada tembakan dari Yosua, sehingga saya mengambil tangan Yosua untuk menembakkan ke lemari di belakang, Yang Mulia.
Karena kalau saya harus tembakkan ke dinding lagi, itu ada terhalang dengan tangga, Yang Mulia.
Sehingga saya ambil tangannya kemudian saya tembakkan ke dinding lemari di atas TV itu, Yang Mulia.
Dari keterangan saudara ini ada beberapa hal yang tidak bersesuaian dengan keterangan terdakwa.
Saksi-saksi lain yang menjadi terdakwa di dalam perkara ini.
Pertama, tidak ada saksi yang menerangkan bahwa saudara menyatakan berhenti cat.
Itu tidak ada kalimat itu yang diterangkan oleh para saksi.
Ricky Rizal sendiri kemarin menerangkan bahwa dia tidak melihat saudara menembak korban.
Dan keterangan itu ketika digunakan alat
Lie detector ternyata benar.
Bahwa dia tidak melihat saudara menembak korban.
Kalimat yang saudara terangkan berhenti chart itu tidak ada atau stop chart seperti yang saudara sampaikan tadi.
Bisa saudara terangkan?
Saya sampaikan dalam pemeriksaan saya masih sempat menyampaikan itu yang mulia.
Karena memang situasi waktu itu sangat cepat.
Menyampaikan untuk stop berhenti setelah Yosua roboh.
Kemudian memang saya tidak menembak ke arah Yosua, tapi ke arah dinding yang mulia.
Dinding di atas tangga, lemari di atas TV, Yang Mulia.